Warga desa Ngudirejo di Jombang, Jawa Timur digemparkan dengan tanah yang mengeluarkan asap panas.
Asap yang berbau menyengat ini bisa membuat telur mentah menjadi matang dalam 20 menit.
Setelah diperiksa petugas PLN, ternyata hawa panas dan asap timbul akibat terkelupasnya kabel listrik.
Peristiwa tanah berasap terjadi di pekarangan rumah milik Abdul Muiz.
Di Dusun Ngemplak, Desa Ngudirejo, Kecamatan Diwek, Jombang, Jawa Timur.
Warga yang penasaran berdatangan untuk melihat langsung titik asap yang berada di bawah sebuah tiang listrik.
Warga kemudian menguji panas dengan telur mentah.
Dalam 20 menit, telur sudah matang.
Sebelum ditemukan sempat muncul bau menyengat.
Warga kemudian mencari sumber bau dan menemukan kepulan asap dari dalam tanah tersebut.
Bau menyengat. Kita cari di sekelilingnya, kita temukan di sini itu berasap.
Baunya bau apa itu? Bau-bau kayak metan gitu ya, kayak.
Polisi bersama petugas PLN datang memeriksa tanah yang mengeluarkan asap.
Hasil pemeriksaan memastikan tanah yang mengeluarkan asap dan hawa panas ini bukan fenomena alam.
Melainkan akibat kabel listrik yang mengelupas dan menempel pada tiang penerangan jalan.
Sehingga mengakibatkan asap dan bau menyengat di sekitar lokasi.
Kabel lampu PJ, kalau ini mungkin mohon maaf ya, ini PJ-nya ilegal.
Terus mengenai tiangnya besi, nah itu sampai ke bawah akhirnya ketemu groundnya itu.
Groundnya itu akhirnya keluar asap itu tadi.
Petugas kemudian memutuskan aliran listrik ke LPJU.
Warga juga diharapkan tidak melakukan pemasangan listrik secara ilegal agar tidak membahayakan warga.
Sutomo Raharjo, Jombang, Jawa Timur.